Demokrat, sementara ex pimpinan Demokrat di Sumatera Utara justru menyeberang menjadi tim pemenangan dari Bobby dan juga Aulia Rahman. Jadi ini cukup menarik, memang Pilkada Medan sudah mulai agak-agak panas tampaknya, dinamikanya cukup dinamis sekali. Berapa kemudian kita lihat, oh ini ada soal survei ya yang juga menarik untuk kita simak bersama. Survei lokal di sana, City Research Center mengeluarkan
Bulan Agustus, tepatnya di tanggal 12 sampai tanggal 16, Ahyar Nasution elektabilitasnya hanya 8,8%, Salman Alfarisi calon wakil wali kotanya hanya 4%, kemudian Bobby Nasution ini tinggi sekali 44,44%. Tapi dari survei ini masing-masing belum ada yang menunjukkan bahwa masing-masing kandidat di atas 50% lebih. Artinya
Dari survei ini kita juga masih bisa melihat bahwa.
Masih sangat terbuka karena angka yang tidak tahu juga.
Masih sangat tinggi dan ini masih sangat tahapan-tahapan.
Awal karena belum bahkan ditetapkan.
Sebagai pasangan calon. Kemudian.
Kita lihat sebetulnya.
Anda masyarakat Medan yang akan memilih nanti, ada berapa
Pemilih yang ada di sana. Dari
Daftar pemilih sementara KPU Kota Medan sejauh
Ini ada sekitar 1,6 juta.
Pemilih di Kota Medan. Jadi.
Inilah suara inilah yang diperebutkan.
Nasution, kandidat petahana.
Ini yang akan di.
Anda masyarakat di Kota Medan sebaiknya.
Juga mulai melihat.
Perhatian Anda terutama dengan program-program.
Yang nanti akan mereka.
Tawarkan ketika mulai.
Kampanye di Pilkada Kota.
Medan. Dan memang pertarungan pilkada
Medan yang diikuti oleh
Mantu dari Presiden Joko Widodo.
Banyak perhatian di kalangan masyarakat.
Dan juga kita.
Ini ada misalnya.
Kemudian melawan kandidat.
Petahana, yakni merupakan Ahyar Nasution.
Yang juga menuai banyak sorotan.
Kekuatan kedua kandidat ini menarik untuk.
Diperhitungkan dan juga tadi.
Sejumlah lembaga survei telah merilis.
Hasil elektabilitas keduanya. Namun.
Memang hasilnya ini.
Berbeda satu sama lain terkait.
Lalu bagaimana sebetulnya peta
Kekuatan kedua pasangan calon.
Apakah petahana ini mampu
Yang merupakan mantu orang nomor satu.
Di Indonesia. Kita akan bahas.
Pada malam hari ini untuk membahasnya.
Saya sudah bersama dengan Direktur Eksekutif.
Parameter Politik Indonesia.
Ada Bang Adi Prayitno.
Yang tersambung lewat.
Sambungan Zoom. Selamat malam.
Reinhardt. Baik, dan
Ada tentunya Bang Ahyar Nasution.
Wali Kota Medan.
Selamat malam, Bang Ahyar. Selamat malam.
Baik, kita Bang Ahyar.
Saya akan mulai dari Anda terlebih dahulu.
Bang Hayar. Tadi sudah mulai ada survei-survei ya.
Yang menunjukkan elektabilitas.
Kalau dari hasil tadi, Bang Ahyar.
Sebagai petahana tampaknya.
Juga meskipun ada yang mengunggulkan Anda.
Bang Ahyar. Bagaimana Anda melihat
Hasil hasil survei ini, apakah Anda
Melihat ini sebagai satu hal yang serius atau
Anda anggap sebagai
Bunga-bunga demokrasi saja?
Yang memiliki survei sendiri.
Internal yang memang.
Pemetaan kami sendiri.
Untuk internal kami saja.
Lebih dari situ.
Lebih dari situ.
Oke, jadi Anda melihat.
Memang tidak kami rilis ke publik.
Karena itu bagian daripada.
Pemetaan internal kami.
Apa-apa yang langkah yang harus kami.
Lakukan ke depan.
Bagian dari strategi Anda sehingga tidak perlu dirilis.
Dan meskipun ada.
Sejumlah lembaga survei yang lain sudah melakukan.
Survei juga. Tapi Bang Ahyar begini.
Melihat pilkada Kota Medan ini kan.
Menarik banyak perhatian karena juga.
Diikuti oleh lawan Anda tentunya.
Anda didukung oleh dua partai.
Saja, apakah kemudian ini menjadi lebih
Sulit, Bang Akhyar, mengingat lawan Anda tidak
Koalisi yang sangat besar.
Yang menentukan nanti adalah masyarakat.
Kota Medan. Dua partai.
Demokrat dan PKS.
Saya kira ini sudah cukup.
Membawakan kami untuk.
Dalam pencalonan ini.
Besar kecilnya nanti masyarakat Kota Medan.
Menentukan pilihannya.
Kemudian secara hitung hitungan.
Politik mungkin jauh sekali antara 11 kursi.
Dengan 39 kursi.
Bagaimana Anda melihat pilkada
Kota Medan ini antara kekuatan
Baik penantang maupun.
Petahana saat ini?
Ya, Reinhardt, pertama.
Medan ini merupakan salah satu.
Merupakan paling banyak di.
Disorot oleh publik ya.
Karena begitu banyak.
Dinamika, bukan hanya soal.
Ada anak besan presiden.
Di situ. Tapi ini juga.
Menyangkut bagaimana partai-partai.
Di situ yang sedang berkompetisi.
Kalau dilihat secara umum.
Rata-rata pilkada di tengah pandemi.
Tentu itu sangat menguntungkan petahana.
Termasuk juga tentang.
Petahana menjauh mendulang dibandingkan.
Para penantang yang lainnya.
Karena para penantang ini.
Tidak punya kesempatan, tidak punya.
Kemewahan untuk melakukan.
Sosialisasi yang begitu masif mengejar.
Termasuk di Medan saya kira.
Pak Ahyar sebagai.
Plt wali kota saat ini.
Tentu jauh lebih dikenal oleh publik.
Tentu lebih diterima oleh publik.
Tentu elektabilitasnya diterima.
Oleh publik. Itu.
Kecenderungan rata-rata secara umum.
Makanya ke depan para penantang.
Siapa pun dia orangnya.
Harus susah payah untuk memenangkan pertarungan.
Soal kampanye yang dilakukan.
Di masa pandemi ini ya harus.
Berdarah-darah. Nggak boleh kerumunan.
Harus menggunakan protokol.
Kesehatan dan seterusnya. Dan
Seterusnya. Itu yang kedua.
Sebelum pertandingan usai.
Saya kira sekalipun Pak Ahyar.
Ini relatif unggul.
Tentu apa pun bisa terjadi.
Pertama, Pak Bobi ini kan bukan.
Hanya soal Bobi yang diusung oleh.
Begitu banyak partai politik. Tapi.
Menyangkut besan Istana Negara.
Yang ada satu pertaruhan politik.
Sebenarnya sedang dipertaruhkan di situ.
Jadi ini bukan soal.
Soal hanya kekalahan PDIP.
Bukan hanya kekalahan Gerindra dan.
Partai koalisi, tapi ini menyangkut bagaimana.
Istana punya kepentingan.
Sebenarnya untuk membangun persepsi.
Tentang kemenangan itu.
Makanya di situlah kemudian kerja keras.
Pak Ahyar sebagai petahana penting.
Untuk tetap dirawat ya.
Sebelum ada pengumuman resmi dari KPU.
Siapa yang kemudian menang dalam pilkada ini.
Baik, Bang Adi, apakah
Anda melihat pilkada
Kali ini jauh lebih sulit bagi Pak Ahyar.
Selain karena tadi Anda katakan.
Ini pertarungan politik istana.
Dan juga ada partai politik yang
Sangat besar mendukung Bobi Nasution.
Dan juga bakal.
Calon untuk wali kotanya, wakil wali kotanya?
Tentu akan lebih rumit.
Karena yang dilawan saat ini.
Sekali lagi bukan hanya soal Mas Bobi.
Tapi ada partai partai yang begitu banyak.
Ada di belakangnya, partai penguasa.
Partai koalisi yang.
Saat ini sedang mengepung kekuatan.
Yang diusung oleh Demokrat dengan PKS.
Ini yang saya kira memang.
Bahwa pertarungan sampai tanggal 9 Desember.
Tentu cukup menarik dan.
Cukup dinamis untuk diperhatikan.
Apalagi misalnya kalau kita melihat.
Sejumlah survei di Medan.
Sebulan 2 bulan ini kan beda beda tuh.
Mide itu mempersepsikan.
Pak Ahyar ini kalah dari Bobi.
CRC itu kan mempersepsikan.
Pak Ahyar ini unggul jauh.
Ketimbang Pak Bobi. Ke depan.
Saya kira akan begitu banyak juga survei survei.
Yang akan dirilis sebagai.
Upaya untuk merekam jejak.
Kandidat ya. Ini yang.
Saya kira harus dilihat secara utuh.
Survei itu adalah bagian dari partisipasi.
Kalau dia dirilis kemudian.
Disampaikan kepada publik, maka lembaga.
Survei yang bersangkutan itu wajib.
Mendaftarkan ke KPU.
Jadi kalau ada pihak pihak yang merasa
Dirugikan dengan survei itu.
Maka dia harus melaporkan itu ke KPU.
Untuk ditindak di Dewan Etik.
lembaga survei nantinya.
Baik, oke. Bang Akhyar, apakah Anda juga
Melihat bahwa Anda diuntungkan banyak.
Sebagai kandidat petahana saat ini.
Sehingga mungkin menurut Anda juga.
Dengan dua partai juga sudah cukup.
Dengan mengantongi label.
Tadi itu kandidat petahana itu apalagi.
Di tengah pandemi ini tadi Bang Adi Prayitno.
Mengatakan kandidat petahana.
Lebih jauh diuntungkan?
Baik, ini bukan masalah.
Untung atau tidak.
Diuntungkan, tetapi.
Masyarakat Kota Medan akan membaca.
Siapa yang lebih serius.
Siapa yang lebih.
Lebih tulus untuk.
Untuk membangun Kota Medan. Jadi bukan
Masalah untung atau rugi di sini.
Tapi masyarakat Kota Medan melihatnya.
Dalam posisi itu dia.
Siapa yang lebih serius untuk
Mengabdi di Kota Medan ini.
Oke, lebih serius dan juga lebih
Tulus itu indikatornya penjelasannya.
Apa menurut Anda, Bang Ahyar?
Indikatornya ya masyarakat Kota Medan yang melihatnya itu.
Baik, Bang Ahyar, ada satu hal juga yang menarik.
Ketika langkah Anda.
Untuk keluar dari PD Perjuangan.
Kemudian menyeberang ke Partai Demokrat.
Nah, ini apakah semata-mata karena
Kemudian Anda demi mendapatkan.
Tiket untuk pemilihan wali kota.
Atau apa sebetulnya?
Di balik langkah Anda itu, Bang Ahyar?
Kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi. Baik, Anda kembali di CNN Indonesia Election. Saya masih bersama dengan Bang Akhyar Nasution, bakal calon wali kota Medan, dan juga Bang Adi Prayitno.
Kami berikutnya akan mewawancarai juga tim pemenangan dari Bobi dan juga Aulia Rahman. Saya ke Bang Ahyar lagi. Bang Ahyar, yang juga menarik kalau kita bicara soal Pilkada Medan adalah langkah Anda, manuver Anda untuk menyeberang ke Partai
Demokrat dari PDI Perjuangan.
Langkah ini Bang Ahyar apakah sebagai
Perlawanan atau ini
Pragmatisme saja ya sudah karena.
Tidak didukung oleh partai Anda, kemudian Anda.
Menyeberang ke partai lain demi mendapatkan tiket.
Wali kota tadi, Bang Ahyar?
Terima kasih kepada.
Partai Demokrat dan Partai PKS yang telah
Mengusung Ahyar dan Salman.
Ini salah satu bentuk kepercayaan.
Yang luar biasa dari Partai Demokrat.
Kepada Ayar Salman.
Di dalam kondisi.
Royok yang luar biasa ini.
Kita masih percaya dan meyakini.
Salman untuk bertarung.
Dan menjadi kader Partai Demokrat.
Oke, jadi Anda pindah ke Partai Demokrat.
Karena memang hanya untuk mendapatkan tiket.
Partai tiket untuk maju saja, Bang Ahyar?
Atau ada alasan yang lain?
Ini ada komunikasi kami.
Oke, ada komunikasi.
Komunikasi seperti apa, Bang Ahyar?
Ya, itu komunikasi saya lah dengan.
DPP Demokrat ya.
Oke, sehingga kemudian menghasilkan pasangan.
Ahyar dan juga Salman begitu?
Oke, karena Anda kemudian melawan.
Koalisi yang cukup besar.
Ada pertaruhan nama istana tadi juga Bang Adi Praetno.
Katakan di sana.
Anda melihat pertarungan ini atau pilkada
Di Kota Medan ini kali ini buat Anda.
Sendiri ini seperti apa?
Mau siapa pun yang saya hadapi.
Saya tetap enjoy.
Semua tantangan siapa pun.
Dan saya akan hadapi.
Semua kompetitor saya itu.
Oke, jadi aman. Oke, Anda hadapi.
Dengan tenang dan juga dengan aman ya.
Baik, Bang Ahyar.
Menurut Anda apa yang paling mempengaruhi
Kota Medan.
Karena ini kan ada dua.
Ada dua bakal pasangan calon.
Kemudian juga pertarungannya juga di.
Disoroti oleh banyak pihak.
Menurut Anda apa yang paling mempengaruhi?
Bagi pemilih di Kota Medan sendiri.
Untuk menentukan siapa calon yang mereka pilih?
Ya kalau itu tanyanya ke pengamat.
Ke Pak Adi Prayitno.
Nggak ketanya saya karena saya pemain.
Oke, nah sebagai pemain.
Sebagai pemain Anda melihatnya bagaimana?
Pemain kan juga pasti punya hitung hitungan dong.
Dan masyarakat Kota Medan.
Akan memilih secara rasional.
Baik, Bang Adi Prayitno.
Kalau begitu saya juga tanyakan ke Bang Adi Praitno.
Anda melihat pengaruhnya ini lebih.
Apa yang akan dipilih oleh masyarakat di Kota Medan?
Tentu banyak preferensi politik yang
Menjadi rujukan untuk memilih kandidat ya, Reinhardt.
Pertama, mereka didasarkan pada
Tingkat pengenalan kepada calon.
Siapa yang paling banyak dikenal tentu mereka yang akan dipilih.
Yang kedua tentu pada tingkat kesukaan.
Kalaupun toh dikenal, kalau tidak suka.
Saya kira masyarakat tidak akan memilih kandidat itu.
Nah, kalau melihat dua survei yang ada di Medan.
Oleh MIDE dan CRC.
Kan rata rata menyebut tingkat ketidakpuasan.
Terhadap kinerja petahana.
Artinya itu apa?
Sekalipun Pak Ahyar saat ini elektabilitasnya.
Itu relatif diuntungkan.
Tapi kalau tingkat kepuasan masyarakat ini tidak dibenahi.
Dengan upaya upaya kerja nyata ya.
Di waktu yang tersisa.
Tentu ini menjadi ancaman elektabilitas itu.
Karena sering kali secara otomatis.
Kalau kita menggunakan persepsi pemilih rasional.
Orang kalau sudah tidak puas terhadap jagoan yang ada.
Tidak puas terhadap petahana yang ada.
Maka dia relatif tidak akan memilih.
Dia memilih diam untuk tidak datang ke TPS.
Ini yang saya kira perlu diantisipasi oleh.
Pak Ahyar sebagai petahana.
Dalam konteks Pilkada Medan saat ini tentu.
Ada hal lain yang perlu dilihat.
Sekali lagi ini bukan soal hanya Bobi.
Tapi ini menyangkut tentang.
Ada sebuah keinginan besar.
Untuk mengganti petahana.
Kan begitu sebenarnya.
Ini yang kemudian membuat ramai di Medan.
Untuk pilkada 2000 kali ini.
Makanya tentu segala hal dan upaya.
Untuk mobilisir pendukung.
Desember nanti harus tetap dilakukan.
Termasuk oleh Pak Ahyar.
Yang ketiga dari perspektif data data politik dan survei.
Itu sebenarnya rentan untuk disalib.
Karenanya untuk membenahi elektabilitas.
Capaian capaian prestasi positif yang sudah dilakukan oleh Pak Ahyar.
Tentu dalam rentang 3 bulan ke depan harus digenjot.
Untuk meyakinkan kepada publik bahwa Pak Ahyar.
Adalah sosok yang layak untuk.
Melanjutkan dua periode kepemimpinannya di Medan atau tidak.
Kan di situ sebenarnya pertaruhannya, Reinhardt.
Jadi sekali lagi ini adalah.
Satu pertarungan politik yang cukup besar di Medan.
Karena menyangkut banyak kepentingan politik yang ada di situ.
Ada partai-partai koalisi.
Ada partai partai penguasa.
Dan juga menyangkut besannya Istana Negara.
Menjadi catatan penting dalam kontestasi Medan kali ini ya.
Pak Ahyar, ada yang ingin Anda tanggapi?
Dari apa yang disampaikan oleh Bang Adi Praitno, Pak?
Pak Ahyar, Anda bisa mendengar suara saya?
Atau ada kendala komunikasi?
Baik, tampaknya ada gangguan komunikasi.
Dengan Bang Ahyar Nasution.
jadi saya lanjutkan dengan bang adi prahitno
Bang Adi Praitno, kalau kemudian melihat lagi.
Pilkada Medan lebih jauh.
Apakah kemudian.
Jokowi efek ini atau faktor di keluarga Jokowi ini.
Juga sebetulnya masih bisa laku.
Atau cukup berpengaruh?
Untuk mempengaruhi pemilih di sana?
Kalau saya melihat justru riskan ya.
Mas Bobi ini memprofiling dirinya.
Bagian dari keluarga besar istana saat ini.
Bagian dari keluarga besar Jokowi.
Karena kalau melihat dalam pemilu yang kemarin.
Itu Jokowi kalah telak di Kota Medan.
Makanya ke depan Mas Bobi.
Harus memprofiling dirinya sebagai.
Diri sendiri.
Harus memprofiling dirinya sebagai sosok yang.
Memang terlepas dari kekuatan istana saat ini.
Karena kalau yang digunakan adalah sentimennya presiden.
Ini riskan dan bisa blunder sebenarnya.
Karena kekalahan di situ cukup telak.
Pada pemilu 2019 lalu, Reinhardt.
Ini yang saya kira jalan terjal yang harus dilalui juga.
Oleh Mas Bobi.
Satu sisi dia pendatang baru di Kota Medan.
Yang kedua, dia kalau membawa nama besar keluarganya.
Besannya, kira-kira begitu.
Tentu juga sangat riskan karena dalam pilkada lalu kalah gitu ya.
Ini yang saya kira harus ditembus.
Bagaimana PR mengalahkan Pak Ahyar sebagai petahana ini.
Harus dilakukan ke depan oleh Bobi.
Tentu harus banyak otak atik tentang strategi pemenangan.
Tidak monoton, tidak satu arah.
Makanya saya kira berbagai kandidat di Kota Medan ini.
Tentu punya lembaga survei yang tidak dipublikasikan.
Sebagai upaya untuk melihat strategi kelemahan dan kekuatan lawan.
Dan bahkan yang dirilis sekalipun sebenarnya.
Itu juga bagian strategi pemenangan.
Untuk menggiring persepsi opini publik gitu ya.
Ya inilah kemudian demokrasi Medan saat ini.
Oke baik, kita coba lagi ganggu berkomunikasi dengan Bang Ahyar.
Pak Ahyar bisa mendengar suara saya, Pak?
Halo Pak Ahyar, bisa mendengar suara kami, Pak?
Oke, Pak Ahyar, ini terakhir Pak Ahyar ke Anda.
Tadi Bang Adi Praitno mengatakan.
Bahwa salah satu tantangan petahana adalah melihat kinerja.
Dan juga kepuasan publik.
Dari hasil survei yang ada agak tinggi juga, Pak.
Yang kurang puas dengan kinerja Anda.
Apakah ini juga menjadi evaluasi atau tantangan tersendiri?
Bagi Anda sebagai kandidat petahana di Kota Medan?
Ya, betul. Itu menjadi tantangan bagi saya sendiri.
Karena memang selama ini saya ini.
Tugas Wali Kota Medan.
Yang selama 4 tahun sebagai wakil wali kota.
Ya, mengenai keseriusan saya.
Saya siap mengabdikan, mewakafkan diri saya.
Sama Ustadz Salman Al-Farisi untuk Kota Medan.
Bang Ahyar terakhir, dalam dinamika Pilkada Kota Medan.
Ada yang kemudian harus dipecat oleh PD Perjuangan.
Ada yang kemudian juga menyeberang, membelot juga dari
Dari Demokrat ke timnya Bobi.
Dan juga Aulia Rahman.
Pak HT Milwan misalnya.
Bagaimana Anda melihat fenomena saling belot ini?
Atau di kubu seberang ternyata ada juga dari Partai Demokrat.
Yang juga menjadi ketua tim pemenangan lawan Anda?
Ya, ini dinamika demokrasi lokal.
Ya, keputusan dari DPP itu semuanya.
Ya, bisa ditafsirkan masing-masing oleh anggota partai masing-masing.
Dan disikapi dengan caranya mereka sendiri-sendiri.
Tapi pada prinsipnya Anda siap menghadapi koalisi besar.
Yang mendukung Bobi dan juga ada pengaruh istana tadi.
Kalau kita bisa katakan seperti itu?
Siap, sangat siap sekali.
Baik, Pak Ahyar, kita tunggu seperti apa dinamika berikutnya.
Di Pilkada Medan.
Mudah-mudahan lancar semuanya.
Bang Adi Praetno masih bersama dengan kami.
Kita akan lanjutkan dengan tim pemenangan dari Bobby Nasution. Berikut ini usai jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Election.

Pada pemecatan Akhyar sebagai kader PDI Perjuangan pada 1 Agustus lalu.
Dengan alasan keanggotaan ganda.
Keputusan Ahyar menyeberang ke Partai Demokrat merupakan ujung dari keinginannya.
Untuk maju di kontestasi Pilkada Medan 2000.
Resmi diusung Partai Demokrat, Ahyar bersanding dengan kader PKS, Salman Alfarisi.
Pada Pilkada Wali Kota Medan Desember mendatang.
Langkah kader yang murtad ke kubu lawan juga dilakukan kader Partai Demokrat HT Milwan.
Mantan Ketua DPD Partai Demokrat Sumatera Utara itu kini menjabat sebagai Ketua Tim Pemenangan.
Bobi Nasution untuk memenangkan kursi orang nomor satu di Kota Medan.
Diketahui, Bobi Nasution berpasangan dengan kader Gerindra Aulia Rahman.
Dalam perang demokrasi ini, Bobby Aulia diusung 8 partai.
Yakni Partai PDI Perjuangan, Partai Gerindra, Golkar, Nasdem, P3, PAN, Hanura, dan PSI.
Pilwalkot Medan tak hanya diwarnai manuver antar
Kubu. Belum lagi resmi diumumkan sebagai capaslon Wali Kota Medan.
Perang elektabilitas sudah dimulai.
Dua lembaga survei mengeluarkan hasil berbeda terkait popularitas kedua bakal calon.
Hasil riset City Research Center atau CRC menunjukkan Ahyar Salman unggul dibanding lawannya.
Melakukan survei ke 400 orang dengan margin error kurang lebih 5%.
Ahyar Salman meraih angka 41,25%.
Sementara 35,75% memilih tidak menjawab.
Sedangkan hasil survei yang dilakukan Medan Institute for Democracy atau MIDE menunjukkan hasil sebaliknya.
Lembaga yang melakukan survei per orang kandidat ini mencatat.
Bobby Nasution unggul telak dengan 44%.
Ahyar Nasution hanya meraup 8,8%.
Sementara Salman hanya sebesar 4%.
Dengan segala drama dan bumbu-bumbu politiknya,
Menarik dinanti bagaimana jalannya pemilihan kepala daerah di Tanah Melayu, Medan, Sumatera.
apakah ini akan menjadi kepentingan untuk kepala daerah di tanah melayu medan sumatera utara
Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Kontestasi di Kota Medan ini. Saya akan sapa terlebih dahulu. Mbak Alwin, selamat malam.
Baik, Mbak Alwin.
Ini saya mulai dari hal yang sama dengan Pak Ahyar.
Menyikapi hasil survei.
Apakah ini tim pemenangan Bobi Aulia ini cukup senang melihat ini?
Atau ini kemudian menjadi salah satu pemantik untuk lebih meningkatkan elektabilitas lagi?
Ini kalau dari kami, tim Bodi.
Sama sekali mengucapkan terima kasih kepada.
Yang terlibat dalam survei.
Yang memberikan kontribusi untuk pembahasan Kota Medan ke depannya.
Dan kalau ditanya optimis, tentu kami sangat optimis.
Dan kalau saya melihat dari beberapa hasil survei kemarin.
Dari CRC, kemudian dari MIDE.
Yang kami lihat malah ada hal yang menarik sekali dari survei teman-teman.
Namun ada hal yang penting untuk kita pahami.
Perihal tingkat ketidakpuasan masyarakat terhadap kinerja Pemko Medan.
Jadi kalau saya melihat hasil dari survei.
Jadi ada 4 poin ya kemarin.
Yang betul-betul menjadi permasalahan Kota Medan.
Mulai dari kemacetan, kemudian keamanan, ketertiban.
Bahan pokok yang mahal, dan masalah korupsi.
Ya, maklum lah ya.
Medan kemarin.
Julukan hat trick ya gitu ya.
Dan dari hasil survei itu kami optimis.
Berdasarkan hal tersebut.
kita pastikan insya allah akan melakukan program program
yang siap membangun
Program-program yang siap membangun dan memperbaiki kinerja Pemko Medan ke depannya.
Baik, jadi hasil tingkat kepuasan menjadi amunisi ya bagi.
Bagi penantang di Pilkada Kota Medan ini.
Tapi kalau kita bicara soal kandidatnya.
Mbak Alwin, apa yang kemudian diunggulkan?
Anda katakan ini optimis sekali.
Tapi kalau kita melihat kandidat Bobi Nasution.
Ini kan belum punya pengalaman sama sekali.
Dalam bidang birokrasi ataupun politik.
Masih sangat hijau sebetulnya.
Apa yang kemudian membuat ini optimis?
Untuk kemudian ditawarkan kepada masyarakat di Kota Medan?
Jadi kalau dikatakan belum berpengalaman.
Wajar teman-teman beranggap seperti itu.
Karena kali inilah baru.
Bobby Nasution untuk terjun ke dunia politik.
Karena kan Bang Bobi ini seorang profesional.
Kemudian beliau berkeinginan.
Untuk berkontribusi terhadap kota ini.
Jadi kalau saya melihatnya.
Ada hal yang sangat diutamakan oleh Bang Bobi.
Yang ini tidak ditemukan di pemerintahan saat ini.
Terutama masalah kolaborasi.
Sehingga pembangunan terhadap Kota Medan itu.
Bukan by person, tetapi bagaimana orang per orang.
Menyatukan kekuatannya dengan visi yang sama.
Misi yang sama, sama-sama membangun.
Ingin Medan menjadi kota yang lebih baik ke depannya.
Bang Adi Praitno, catatan dari Anda, Bang Adi Praitno.
Untuk kandidat Bobi dan juga Aulia ini?
Dengan segala plus minusnya yang tadi sudah kita bahas sedikit sebetulnya.
Rehat, saya ingin memulai dari hasil survei yang sudah ada ya.
Saya ingin bahas yang surveinya CRC.
Yang menyebut Ahyar Nasution itu unggul dengan Mas Bobi.
Tapi tingkat keunggulan Ahyar ini.
Jadi kalau kita menggunakan pendekatan logika survei.
Itu rentan untuk disalib.
Apalagi misalnya tingkat ketidakpuasan publik itu cukup luar biasa.
Tapi Pak Ahyar relatif bisa leading kalau dia bisa memperbaharui.
Kinerja kinerja buruknya selama ini yang kemudian dikritik oleh publik.
Dengan satu catatan juga, Mas Bobi, dengan waktu yang cukup tersisa ini bisa nggak?
Membalap dan bisa membalikan keyakinan masyarakat di Medan.
Bahwa Pak Aher layak untuk diganti.
Itu kan yang penting kerja kerja politiknya.
Dua hal yang saya kira akan terus dinamis.
Pak Ahyar misalnya oke, dia unggul dalam persepsi logika survei, tapi tidak aman.
Dalam 3 bulan seperti ini, survei ini cukup dinamis.
Bahkan persepsi masyarakat itu per 2 minggu bisa berubah, Renhat.
Jadi kalau minggu depan ada yang survei, bisa saja.
Angka ini berkurang atau bisa bertambah.
Bisa saja yang unggul Bobi, bisa juga yang lemah itu Pak Ahyar.
Tapi yang paling penting adalah survei ini adalah bagian dari satu potret kecenderungan pemilih yang ada di Medan.
Dan yang paling penting, survei ini biar kredibel dan bisa dipertanggungjawabkan.
Memang harus dilaporkan ke KPU.
Sehingga akan terlihat sebenarnya siapa survei yang paling bertanggung jawab atau tidak.
Karena suka tidak suka dalam banyak hal survei ini adalah satu instrumen untuk.
Menggiring opini publik.
Satu untuk mendiskreditkan lawan, yang satu juga untuk menguntungkan satu lawan.
Karenanya, kalau ada pihak pihak yang merasa tidak diuntungkan dengan adanya survei misalnya.
Itu dilaporkan ke KPU dan nanti KPU akan memutuskan apakah lembaga survei yang bersangkutan ini dianggap bermasalah atau tidak.
Karenanya ini untuk Mbak Ong ya dan teman teman yang lain.
Kalau ada lembaga survei yang dianggap memang ini mencurigakan, menggiring opini publik.
Atau merusak salah satu kandidat dan merugikan yang lain.
Tentu ini layak untuk dilaporkan ke KPU.
Biar lembaga lembaga survei ini bertanggung jawab dengan apa yang mereka lakukan.
Dan saya cukup yakin survei yang dipublikasikan itu bukan survei yang niatnya hanya lillahi ta'ala ingin masuk surga.
Tentu ada motif motif tertentu yang ingin disampaikan.
Entah dia ingin menggiring agar salah satu calon kuat.
Ataupun ingin menggiring salah satu kandidat itu lemah.
Apalagi hasilnya kemudian juga cukup berbeda ya Bang Adi Praitno. Tapi
Betul, betul. Misalnya Mide dengan CRC itu bedanya cukup jauh.
Makanya kemudian ini layak untuk dipertandingkan misalnya di mejanya KPU.
Siapa yang kemudian kira kira yang paling valid dan salah sebenarnya. Baik.
Di luar dari hasil survei, saya ke Mbak Alwin lagi.
Tadi menarik menurut Bang Adi Praitno.
Embel-embel mantu presiden ini bisa jadi kemudian menjadi sentimen negatif bagi Bobi Nasution.
Apakah ini diantisipasi atau justru dirawat sebagai bagian dari
Strategi yang memang salah satu keunggulan Bobi Nasution adalah memang karena ada hubungan dengan istana.
Kalau kami melihat hal ini sebenarnya kalau dalam bahasa Melayu itu disebut dengan.
Karena jodoh, rezeki, maut itu ranah Allah Subhanahu wa taala.
Jadi kalau hal itu kemudian diberikan kepada Bang Bobi, ini merupakan.
Seperti itu.
Dan kita juga paham.
Bahwa pembangunan Kota Medan tidak hanya bercerita tentang Kota Medan sendiri.
Tapi ada juga pemerintahan provinsi, ada juga pemerintahan pusat yang kesemuanya itu harus disinergikan.
Dan Bang Deddy mampu menjawab hal ini.
Sehingga pendapatan Kota Medan akan lebih baik dari sebelumnya.
Oke, tapi apakah kemudian embel embel istana itu juga memang kalau melekat otomatis iya?
Tapi apakah kemudian tim pemenangan atau Bobi sendiri kemudian menjadikan itu sebagai
Salah satu keuntungan, keunggulan untuk bisa menjual kandidat Anda?
Bagi kami, Bang Bobi dinyatakan sebagai mantu itu sesuatu yang tidak bisa ditampik ya.
Karena itu memang realitas.
Tapi bagi kami sendiri yang paling utama adalah berfokus pada program-program yang terbaik.
Yang akan kami berikan kepada masyarakat.
Karena perlu dipahami juga bahwa Kota Medan belakangan ini sangat terkenal dengan hal-hal yang terasa lebih negatif.
Mulai dari kota Medan sebagai kota terjorok, kemudian kota lubang, kota para preman.
Dan rasanya itu sesuatu hal yang harus sangat diperbaiki.
Sehingga kalau kami hanya berfokus menjual Bang Bobi sebagai mantu, rasanya itu tidak tepat.
Kami akan menyampaikan kepada masyarakat bagaimana dengan kolaborasi yang kami lakukan bersama-sama.
Untuk membangun kota ini dengan visi yang jauh ke depan.
Kemudian dengan misi yang sangat disusun secara teratur.
3,5 tahun ke depan, insya Allah.
Medan akan berbenah.
Oke, jadi ini sudah mulai agak-agak kampanye sedikit ya, Mbak Alwi.
Oh iya begitu ya, mohon maaf.
Bagaimana Bang Adi Praitno, ada tanggapan dari Anda, Bang?
Ya, saya tadi di awal sudah ngomong bahwa Bobi harus menjadi dirinya sendiri.
Tidak boleh membawa embel embel istana.
Khawatir itu blunder dan justru riskan.
Kalau kita berkaca pada hasil pemilu 2019 lalu.
Di mana Pak Jokowi kalah telak di Medan.
Itu penting sebagai catatan.
Bahwa pencalonan Bobi ini harus dikanalisasi.
Ya, ini calonnya adalah Bobi.
Didukung oleh PDIP, Gerindra, dan partai partai yang lainnya.
Bukan karena Bobi misalnya diusung.
Ataupun di backup oleh istana.
Itu sangat riskan.
Makanya ke depan.
Di antara waktu yang cukup tersisa.
Kurang lebih 3 bulan ini.
Penting untuk meyakinkan kepada masyarakat.
Bahwa majunya Bobi di Medan.
Itu karena dia punya kapasitas dan kompetensi.
Dan dia juga bisa ngurusin.
Tentang politik misalnya.
Sebagaimana suksesnya untuk mengurus di bidang ekonomi.
Seperti dia sukses jadi pengusaha.
Dan itu tantangannya.
Tapi sejauh ini kan problemnya.
Orang melihat Bobi itu ya.
Di bawah bayang-bayang presiden sebagai mertuanya kan gitu.
Bagaimana melepaskan itu semua?
Sebagai satu insentif politik yang.
Kemudian menjadi tawaran sebenarnya bagi Bobi dan teman teman tim.
Di Medan untuk menantang petahana tentu saja.
Bayang-bayang istana atau embel-embel nama Pak Presiden.
Itu bisa juga menjadi insentif politik tidak sebetulnya?
Ada plus dan minusnya.
Kalau di daerah yang memang Jokowi menang telak.
Ataupun Jokowi effect.
Saya kira itu juga berpengaruh secara signifikan.
Problemnya di Medan ini Jokowi kalah telak lagi.
Makanya kemudian Jokowi efeknya ini menjadi pertarungan.
Kalau sentimen Bobi ini ada bagian dari istana.
Bagian dari menantunya Jokowi.
Karena ya sekali lagi orang masih mengingat tentang.
Bagaimana dinamika Pilpres 2019 lalu ya Mbak.
Ini bacaan kita yang dari jauh ya.
Nuwun sewu kalau ada salahnya.
Tapi secara umum memang.
Jokowi efek di Medan sedang dipertaruhkan.
Apakah pengaruh presiden, pengaruh istana.
Pengaruh Bobi sebagai besannya Jokowi.
Itu menjadi satu insentif politik yang bisa mendulang suara.
Menderek elektabilitas mendekati popularitas dan elektabilitasnya petahana saat ini.
Mbak Alwin, meskipun didukung oleh gerombolan partai besar.
Jumlah di kursi di DPRD juga sekitar 30-39 kursi.
Tapi catatan Bang Adi Praetno menarik untuk kita ulas.
Soal kemudian Pak Jokowi di Pilpres sebetulnya kalah di Kota Medan.
Kalah cukup telak.
Nah, ini mungkin sedikit banyak.
Apakah menurut Anda menjadi beban?
Atau ini bisa kemudian dirubah menjadi sebuah insentif politik bagi Bobi Nasution?
Bagaimana tim pemenangan melihat itu?
Usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kita masih membahas soal menakar kontestasi Bobi Ahyar di Pilkada Kota Medan.
Tadi kita sudah membahas banyak dari sisi Ahyar Nasution.
Bakal calon wali kota Medan.
Sekarang kita coba mengulas dari sisi Bobi Nasution bersama dengan tim pemenangannya.
Masih bersama dengan Mbak Alwin.
Mbak Alwin, secara partai politik iya.
Kita tahu bahwa Bobi Nasution didukung oleh koalisi yang cukup besar.
Mungkin juga menjadi insentif politik tersendiri.
Jika kemudian mesin partainya bergerak secara maksimal.
Kalau kemudian kita lihat juga catatan dari Bang Adi Praitno, Pak Jokowi kalah telak di sana.
Bisa jadi kemudian nama Presiden Joko Widodo bisa menjadi beban kalau di daerah yang menjadi kalah.
Ini bagaimana mengantisipasi atau Anda melihat
Soal kekalahan Pak Jokowi misalnya jika kita hitung dalam hitung hitungan politik untuk Pilkada Kota Medan.
Cuman saya ingin ini ya sedikit tadi perihal kata gerombolan.
Saya lebih nyaman ya ketika dikatakan bahwa merupakan kolaborasi besar.
Oke, kolaborasi besar.
Kemudian kandidat yang punya keinginan mengeluarkan referendum.
Dari image yang negatif.
Saya rasa lebih pas ke situ ya.
Begitu. Jadi kalau hal ini yang dilihat apakah nanti Pak Jokowi akan malu jika mengalami kekalahan.
Dalam politik itu pemenangnya cuma satu.
Ada yang menang dan ada yang kalah.
Siap untuk menerima resiko itu.
Kenapa saya katakan lebih siap?
Insya Allah kita lebih serius mengabdi, lebih tulus mengabdi, lebih kolaboratif.
Dan lebih mampu berkomunikasi serta melakukan transparansi dalam pembangunan Kota Medan. Oke, tapi.
Oke, tapi kemudian menjadi catatan tersendiri tidak kekalahan Pak Jokowi di Kota Medan?
Ini menjadi hitung-hitungan juga tidak di tim pemenangan atau di Bobi sendiri untuk bagaimana kemudian mengelola itu agar tidak menjadi insentif yang buruk atau tidak berdampak terhadap elektabilitas Bobby Nasution?
Tentu data sebelumnya ketika Pilpres menjadi sebuah catatan bagi kami.
Bahwa Pak Jokowi mengalami kekalahan.
Tapi bukan itu fokus kami.
Fokusnya adalah yang kami tawarkan kepada masyarakat.
Karena yang kita lakukan adalah pergerakan sebelum terjadinya pertandingan.
Ini yang perlu dipahami.
Jadi beberapa persoalan di Kota Medan terkait dengan bagaimana UMKM itu lebih maju.
Kemudian bagaimana kondisi pasar itu lebih cepat didigitalisasi.
Kemudian beberapa program-program lainnya.
Yang seharusnya bisa dilakukan oleh pemerintahan kota saat ini.
Itu yang jadi.
Saya kembalikan lagi bahwa.
Dan menang itu semua urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sebagai manusia kita hanya berfokus untuk melakukan hal yang terbaik.
Harapannya, insya Allah Kota Medan menjadi kota yang lebih berkah.
Nah, ini Mbak Alwin.
Tadi di awal juga Bang Adi Praetno sempat mengatakan kalau.
Kontestasi pilkada di masa pandemi ini bisa menjadi keuntungan sebetulnya.
Bagi petahana karena memiliki banyak akses dan juga popularitas yang cukup tinggi.
Nah, bagi penantang, Anda melihat kondisi COVID-19 hari ini di tengah pandemi pilkada.
Apakah menjadi lebih sulit untuk bisa mengejar ketertinggalan dari petahana?
Kalau bagi kami sendiri malah kondisi COVID ini menguntungkan bagi.
Di mana Pemko dalam mengatasi ini juga tidak sebaik kota-kota yang lain.
Misal saja ada beberapa poin yang mungkin terlihat bagaimana Kota Medan menerapkan.
Baik itu dalam hal diputuskan PSBB kah atau new normal kah, itu juga problem yang besar.
Kemudian bagaimana bantuan pemerintah terhadap 1 juta masker itu juga menjadi catatan besar.
Dan yang paling penting, peletakan peta COVID di Kota Medan itu juga perlu dipertanyakan.
apakah memiliki kajian adat
apakah memiliki kajian adat
apakah memiliki kajian adat
Akademisi atau tidak.
Nah, saya rasa itu.
Oke, jadi justru sebetulnya Anda punya poin-poin.
Poin-poin di mana kondisi COVID-19 ini justru bisa menjadi amunisi ya.
Bisa menjadi amunisi untuk tadi Anda katakan ini bisa menjadi koreksi terhadap petahana saat ini.
Iya, benar, Bang.
Kalau saya melihatnya seperti itu.
Namun kami memiliki gambaran besar bahwa di Kota Medan ini sudah ini ya.
Lalu masyarakat mengatakan.
Kami lebih baik mati karena COVID daripada mati karena kelaparan.
Nah, jadi kami melihat bahwa kita apa yang bisa kita lakukan di masa COVID.
Misal kami memberikan langsung bantuan kepada masyarakat.
Kemudian apa lagi yang bisa kita lakukan.
Ketika masyarakat misalkan mereka membutuhkan masker, kita nggak perlu marah-marah.
Kita langsung memberikan masker kepada mereka.
Artinya yang kami lihat adalah bagaimana kami berusaha untuk memberikan solusi bagi masyarakat.
Seperti itu, Bang.
Bang Adi Praitno, ada tanggapan dari Anda.
Ini juga menarik juga ya.
Ternyata COVID-19 juga sebetulnya bisa menjadi isu yang kalau penantang bisa mengelola ini bisa menjadi keuntungan tersendiri.
Anda juga melihat hal itu, Bang Adi Praitno?
Ya, kalau kita menggunakan perspektif rational choice, pemilih rasional, saya kira apa yang akan disampaikan tadi oleh Mbak Alwin itu akan berguna.
Bahwa masyarakat Medan itu menggunakan logikanya sebagai preferensi untuk memilih kandidat nantinya.
Ataupun kalau kita melihat surveinya CRC misalnya.
Kalau itu dikapitalisasi dengan tingkat pemilih nasional di Medan, tentu ini nyata di akhir akan terjungkal.
Kan kira-kira begitu.
Cuma problemnya adalah apakah pemilih di Medan ini memiliki tingkat rasionalitas yang cukup luar biasa.
Di mana visi misi gitu ya, pikiran itu menjadi utama bukan karena yang lain.
Cukup rendah.

Mungkin terburuk sepanjang masa sejak adanya pilkada di Indonesia.
Itu artinya letak kemenangan pilkada di Kota Medan itu bukan terletak pada penyampaian visi misi.
Bukan soal bagaimana tawaran tentang corona.
Tapi tentang seberapa besar mampu mempengaruhi pemilih datang ke TPS berbondong bondong, berduyun duyun, memilih Bobi atau Ahyar.
Kalau melihat apa yang terjadi kemarin ya.
Nuwun sewu harus kita katakan.
Dalam rentang waktu 3 bulan setengah ini, menyampaikan visi misi di rentang ruang yang cukup terbatas.
Itu sangat mustahil sebenarnya.
Maka ada dimobilisasi.
Orang sekarang udah nggak tertarik untuk melihat visi misi kandidat melalui YouTube, melalui media media sosial lainnya.
Mereka lebih takut kok di corona berdiam diri di rumahnya.
Maka yang paling mungkin menyentuh hati mereka adalah apa yang bisa diberikan oleh kandidat secara nyata.
Itu bentuknya logistik.
Dan mampu menjadi satu insentif yang membuat hatinya itu, membuat iman politiknya itu tergerak untuk memilih salah satu kandidat.
Kan di situ sebenarnya pertarungan yang sesungguhnya.
Ini yang saya kira bahwa strategi pemenangan di Kota Medan itu tidak bisa linier.
Yang hanya melulu soal visi misi, tawaran tentang COVID dan lain-lain.
Dan tentu saja Pak Ahyar juga menawarkan satu solusi yang hampir sama tentang COVID.
Makanya di Kota Medan ini adalah satu pertaruhan.

Pemilihnya itu rasional atau tidak.
Atau justru menggunakan sentimen sentimen yang berbasiskan sosiologis gitu ya.
Karena ada kesamaan marga, karena ada kesamaan suku dan agama.
Itu penting kok untuk di daerah daerah yang selama ini memang sering kali melakukan pilkada.
Di mana logika itu sering kali dikalahkan oleh iman.
Di mana akal sehat, preferensi politik rasional itu sering kali dikalahkan oleh ayat-ayat.
itu seringkali di kalahkan oleh iman
Tentu untuk mobilisir pemilih datang ke TPS.
Mbak Alwin, terakhir dari Anda, tanggapan Anda seperti apa?
Terima kasih Bang Adi sudah memberikan ini ya not-not kepada kami selaku tim sukses.
Bang Bobi dan Bang Aulia Rahman.
Saya tidak menampik apa yang dikatakan Bang Adi.
Nah, namun kalau kami melihat hal ini adalah bagaimana dalam beberapa bulan ke depan kami berusaha untuk mengumpulkan teman-teman.
Yang memilih secara rasional.
Nah, kenapa saya sangat optimis terhadap hal ini?
Tingkat partisipasi masyarakat.
Persen lebih. Nah, ini kan luar biasa.
Dan lebih menariknya adalah.
Nilai elektabilitas Bang Bobi dan Bapak Ahyar itu hanya beda tipis.
Nah, artinya untuk mengejar ketertinggalan.
Kemudian memberikan gambaran rasional kepada masyarakat.
Itu akan jauh lebih memiliki peluang yang lebih besar.
Terakhir Bang Adi Praitno.
Jadi kalau kita melihat sementara ini.
Siapa yang lebih kuat, plus minusnya bagaimana?
Bang Adi Prayitno silakan.
Ya, kalau saya melihat dari jauh.
Secara umum memang petahana itu diuntungkan di mana mana itu, Reinhardt.
Tapi kekuatan itu kan tidak mengunci kemenangan.
Tingkat ketidakpuasan terhadap Ahyar Nasution.
Itu justru menjadi titik lemah yang sebenarnya bisa dikapitalisasi oleh penantang Mas Bobi.
Dengan teman-teman untuk membalikan keadaan.
Medan tentu ini menjadi pertaruhan politik.
Partai koalisi dan tentu saja istana.
Karena embel embel Mas Bobi sebagai bagian dari bantu presiden itu tidak bisa dilepaskan, Pak.
Ini pertarungan gengsi juga yang memang bagi saya menjadikan Medan sebagai medan tempur yang.
Ya, dalam banyak hal memang begitu menarik untuk dicermati pilkadanya.
Harus jauh lebih bagus.
Itu rendah sekali.
Mudah-mudahan tingkat partisipasinya tinggi.
Terima kasih banyak Bang Adi Praitno.
Sudah berbagi analisis bersama dengan kami pada malam hari ini.
Mbak Alwin Ong, terima kasih banyak.
Sekretaris Tim Pemenangan Bobi Aulia, dan sebelumnya ada Pak Ahyar Nasution, bakal calon wali kota Medan.
Kami harus jeda dan kami akan segera kembali saat lagi, tetap bersama kami di CNN Indonesia Election.